Tiongkok diberitakan memprotes kegiatan pengeboran minyak dan gas alam yang dilakukan Indonesia di perairan Natuna Utara.
Tiongkok mengklaim wilayah itu merupakan wilayah tradisional mereka, masuk ke 9 titik garis atau 9 dash line dalam peta mereka.
Tapi TNI Angkatan Laut menyatakan tidak akan menanggapi protes dari Tiongkok karena wilayah pengeboran masih masuk ke dalam zona ekonomi eksklusif Indonesia sesuai dengan hukum laut internasional.
Bahkan Rig Nobel yang disengketakan masih masuk zona landas kontinen karena hanya berjarak kurang dari 150 mil laut dari Pulau Sekatung, yaitu pulau terluar gugus Kepulauan Natuna.
TNI Angkatan Laut saat ini menyiagakan 5 kapal perang di Natuna untuk pengamanan kegiatan anjungan minyak lepas pantai.
TNI AL menempatkan personil di anjungan tersebut.
Selain itu secara berkala juga melakukan patroli ke lokasi anjungan minyak lepas pantai Natuna.
Protes dari Cina itu bisa-bisa saja.
Namanya negara untuk mengklaim bisa saja diprotes.
Namun kita berdasar bahwa ini merupakan wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Sehingga kita tetap menyampaikan bahwa protes dia tidak kita terima.
Karena wilayah tersebut masuk dalam wilayah zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Jadi sudah jelas.
Tempat kita melaksanakan pengeboran, khususnya rig Noble ini berada di dalam 200 nautical mile.